Abang tahu nggak apa yang diingat oleh seorang pemimpin seperti Nabi Muhammad SAW menjelang akhir hayatnya?
Jadi apa aja dong?
Di saat beliau menghadapi sakitnya sakaratul maut.
Kalau keseringan ditelepon, ntar orangnya malah kabur.
Ngapain sih kamu?
Ini akan jadi malam yang sangat bersejarah.
Jadi harus diperlakukan secara istimewa.
Biasa aja lah.
Apanya yang biasa?
Sebentar lagi kita mendengar berita istimewa dari Pak Haji.
Siapa pria yang menjadi suami Mbak.
Hanya untuk sementara.
Ya, mudah-mudahan sih.
Gak ada yang terlalu istimewa kok.
Yang panik itu siapa?
Juga nih.
Urusan yang begini penting.
Biar ada angin hujan geledek tetap gua datang.
Saya sudah mendapatkan.
Yang bersedia menjadi suami sementara Desofia.
Orangnya seiman dengan Sofia.
Penampilannya lumayan tampan.
Dia ilmunya tinggi.
Penghasilannya insya Allah halal.
Dan cukup sehat jasmani.
Ini kumisnya agak lebih halus.
Karena lebih dewasa.
Jadi bagaimana, Dek Sofia?
Tapi saya belum tahu siapa orangnya, Pak Haji.
Ya orangnya seperti yang saya katakan tadi.
Namanya belum, Pak Haji.
Ya buat diomelin.
Ya buat identitas dasar dong, Pak Haji.
Orangnya itu adalah.
Saya setuju, Pak Haji.
silahkan silahkan diminum tehnya pak haji
Man, kalem dong.
Papa juga setuju.
Tapi nggak usah gitu-gitu amat.
atas mereka cheerings
Hanya ingin membantu.
Kesulitan yang dihadapi oleh Sofia.
Supaya Dek Sofia.
Bisa berkumpul lagi dengan Nawulan.
Terima kasih, Pak Haji.
Kak Husin tidak kecewa.
Pernikahan ini hanya.
Ya, ya, Kak Husin mengerti.
Terima kasih, Pak Haji.
Terima kasih atas pengertiannya. Kelihatannya bakal seru.
Haji itu memang cuma
Bude Sophia diharapkan bisa kumpul lagi sama anaknya yang sekarang hidup dengan mantan suaminya.
Kita doain aja supaya Pak Haji dan Bude Sofia bahagia.
Iya, tapi kalau mau nikah jangan tanggung-tanggung dong.
Bingung juga ya, mau pilih presiden yang mana nih?
Semua orang ngaku paling pantas jadi pemimpin.
Kan udah dibilangin, pilih yang tampangnya kayak Zidan.
Eh, jangan berisik, ini masjid, bukan markas partai.
Kalau mau ngomong politik jangan di sini.
Jangan salah, Bang. Masalah agama bukan cuma sholat sama ngaji doang.
Bernegara, berumah tangga, bekerja, bergaul, mencari ilmu, semua nggak bisa lepas dari agama.
Kamu tambah cakep, Sat.
Yang nggak boleh ngerayu bini orang. Bagol.
Wah, kacau semua.
Omongannya makin 17 tahun ke atas.
Pantesan anak-anak sekarang makin cepet gede.
Pak Ustadz, jalan-jalan yuk.

pertanyaan pertama apa yang dikasih panggilan
pertanyaan kedua apa yang dikasih panggilan
Banyak pemimpin di dunia, tapi cuma sedikit yang patut dicontoh.
Abang tahu nggak Hitler?
Tahu yang kumisnya kayak Jojon?
Dia itu seorang pemimpin, Bang.
Nah, apa yang dia ucapkan menjelang kematiannya, Abang tahu nggak?
Dia memanggil-manggil Eva Braun.
Abang tahu nggak?
Apa yang diingat oleh seorang pemimpin?
Seperti Nabi Muhammad SAW.
Menjelang akhir hayatnya.
Apa aja dong?
Di saat beliau menghadapi sakitnya.
Beliau masih sempat memikirkan nasib umat.
Itulah jiwa pemimpin yang sejati.
Yang telah dipandu oleh.